Aksi unjuk rasa digelar Partai Buruh bersama Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia atau FSPMI.
Di depan gedung DPR Jakarta Senin siang.
Dalam aksinya, massa menuntut pemerintah lebih memperhatikan kesejahteraan para pekerja.
Massa menolak peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang Cipta Kerja yang dinilai merugikan pekerja.
Ada 9 tuntutan yang disuarakan.
Di antaranya pengaturan upah minimum, outsourcing, uang pesangon, buruh kontrak,
Pemutusan hubungan kerja, tenaga kerja asing, sanksi pidana, waktu kerja, dan pengaturan cuti.
Kami suarakan adalah pertama terkait dengan perlindungan terhadap para pekerja outsourcing di BUMN.
Lagi-lagi negara memberi contoh yang buruk terhadap rakyatnya.
Kenapa? Karena para pekerja di perusahaan.
Perusahaan BUMN yang outsourcingnya kesejahteraannya jauh dari harapan.
Contoh kasus tentang pekerja di sektor OS-nya PLN.
Di mana mulai tahun 2022 upahnya berkurang.
Bukannya menambah, bukannya naik, tapi malah berkurang.
Kedua, status kerjanya yang namanya alih daya semakin jauh, ya ketidakjelasan.
Yang terakhir ini yang sangat miris.
Di mana ketika ada pelanggan PLN di bulan tersebut menunggak, tanda petik tidak bisa bayar.
Itu mengambil keputusan dia tidak mau laporannya ada tunggakan.
Dengan kata lain dia harus nihil.
Siapa yang bertanggung jawab?
Maka si karyawan yang harus mengiur atau menalangi.
Partai Buruh disuarakan tiga hal.
Satu, menolak Perpu Omnibus Law Cipta Kerja.
Atau rancangan Undang-Undang Cipta Kerja yang akan dibahas di DPR RI.
Tadi saya sudah sampaikan ada 9 isu.
Upah minimum, outsourcing, kontrak, pesangon, PHK.
Kemudian juga pengaturan jam kerja, pengaturan cuti.
Yang kedelapan adalah tentang tenaga kerja asing, dan yang kesembilan adalah sanksi pidana.
Kami meminta DPR menolak isi Perpu nomor 2 tahun.
Terkait dengan Omnibus Law Cipta Kerja.
Bila mana DPR tetap mengesahkan, menerima Perpu nomor 2 tahun 2022 tersebut.
Bisa dipastikan Partai Buruh bersama organisasi Serikat Buruh termasuk SPMI menggelar pemogokan nasional.
Jika DPR RI tetap mengesahkan UU Cipta Kerja.
Maka Partai Buruh bersama elemen buruh nasional mengaku akan terus melakukan aksi dan mogok nasional.
Dan akan mengajukan judicial review.
Galih Putra, Jakarta.